Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB menyiapkan nama mantan Ketua PWNU Jawa Timur.
Kiai Marzuki Mustamar untuk bersaing dengan Khofifah Indar Parawansa di Pilkada Jawa Timur mendatang.
Selain nama Kiai Marzuki, PKB juga masih menggodok satu nama perempuan.
Yang dianggap bisa setara dengan Khofifah.
PKB telah menyaring sejumlah nama untuk menjadi pesaing Khofifah.
Salah satunya mantan Ketua PWNU Jawa Timur Kiai Marzuki Mustamar masuk bursa.
PKB juga menyiapkan sosok perempuan yang masih dirahasiakan namanya.
Meski dapat mengusung calon sendiri, PKB memutuskan untuk membuat koalisi.
PKB telah membuka komunikasi dengan tiga parpol di luar partai pendukung Khofifah.
Pkb akan membuat poros di luar Mbak Khofifah.
Beberapa tokoh sudah kami simulasikan.
2-3 hari ini adalah Kiai Haji Marzuki Mustamar.
Mantan Ketua PWNU Jawa Barat, mohon maaf, mantan Ketua PWNU Jawa Timur.
Yang beliau termasuk yang didorong oleh warga Nahdliyin dari akar rumput di Jawa Timur.
Kami juga menyiapkan sosok perempuan yang kira-kira setara dengan Mbak Khofifah.
Dan ini terus kami simulasikan.
Dan nanti akan kami umumkan pada waktunya.